Pengiriman paket barang melalui jasa kereta api di Stasiun Mojokerto menurun drastis jika dibandingkan dengan tahun lalu.
Dan di salah satu perusahaan ekspedisi di Mojokerto menjelang Lebaran tahun ini, jumlah pengiriman paket barang menurun drastis hingga 30%.
Selain semakin banyaknya pesaing, penurunan jumlah pengiriman paket barang juga disebabkan dengan mahalnya harga pengiriman paket melalui kereta api.
Paket per kilo kini dibanderol Rp4.000 dari sebelumnya Rp2.500.
Selain sepeda motor, menjelang Lebaran seperti ini biasanya banyak industri rumahan sepatu di Mojokerto yang mengirimkan produk ke sejumlah kota besar lain seperti Jakarta, Bandung, dan Yogyakarta.
Pengiriman paket ke Jakarta sampai berapa, Mas?
Sepeda motor. Kan sepeda motor sekarang 450. Nah, kalau dulu kan 400 sudah bisa.